Teman Ciros yang itu, terus dilewatin. Remaja
Tahun ini hanya bisa menangis saat bercerita pada polisi tentang kejadian yang menimpanya.
Gadis penjual donat tersebut mengaku kebingungan setelah dirinya ditelantarkan di jalan dan dirampas harta bendanya oleh pelaku yang dikenalnya melalui media sosial.
Kejadian bermula saat korban membuat janji bertemu dengan seorang wanita yang dikenalnya melalui Facebook.
Pelaku yang juga remaja mengajak korban bermain ke sebuah taman.
Korban dijemput di rumahnya di wilayah Balaraja, Kabupaten Tangerang, Banten menggunakan sepeda motor.
Namun kegembiraan korban bertemu teman baru justru berujung pahit.
Pelaku memanfaatkan kepolosan korban dan membawanya ke Terminal Pakupatan Kota Serang yang berlokasi sangat jauh dari rumah korban.
Telepon genggam serta uang tunai dirampas pelaku dan korban ditinggalkan begitu saja.
Korban yang kehilangan arah lantas bermalam di musola terminal.
Beruntung, keesokan harinya seorang warga mengantarkannya ke Pos Lantas Serang Timur.
Jemput dari rumah, dibawa ke sini, diturunin. Terus barang-barangnya diambil semua. Isinya apa aja tasnya? Uangnya berapa?
Nekat mencuri tas jemaah Masjid Baitur Rahman di kawasan objek wisata Pantai Pangandaran, Jawa Barat.
Dua pemuda babak belur di amuk massa.
Beruntung keduanya masih bisa diselamatkan setelah petugas dari Polsek Pangandaran dan Satpol PP mengamankannya.
Kedua pelaku mencuri tas milik salah satu pengunjung yang sedang melaksanakan sholat maghrib.
Sadar tasnya dicuri, korban pun langsung mengejar pelaku.
Saya sempat lempar dua kali pakai batu mobilnya, mundur kencang langsung maju kencang gitu.
Saya kejar sama ada sebagian warga juga. Sambil saya teriakin maling-maling.
Akhirnya ketangkap dia.
Sampai ke horizon saya nggak dapat, tapi masyarakat yang lain ngejar pakai motor.
Sampai ketangkapnya informasinya di depan Hotel Sunset.
Menurut keterangan polisi,
Pelaku diduga kerap beraksi di kawasan wisata.
Kini kasus tersebut masih dalam penyelidikan Polsek Pangandaran.
Tim Liputan CNN Indonesia.